Di saat organ penting ini tidak berfungsi,
Bisa menjadi petaka bagi siapa pun.
Jangan biarkan itu terjadi.
Jaga di setiap detik detaknya.